Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dua nama Cawagup DKI Jakarta akhirnya diumumkan.
Mereka adalah Nurman Syah Lubis dari PKS dan Ahmad Riza Patria dari Gerindra.
Ditargetkan pertengahan Februari, posisi Wakil Gubernur DKI Jakarta akan terisi.
Pengumuman dilakukan oleh M. Taufik selaku Ketua DPD Gerindra.
Didampingi Sufmi Dasko selaku Wakil Ketua Umum DPP Gerindra.
Di ruang kantor fraksi Gerindra DPRD DKI Jakarta.
Pada Senin pagi.
Kedua nama tersebut selanjutnya akan diproses oleh gubernur melalui DPRD.
Yang akan segera membentuk panitia pemilihan.
Untuk menentukan siapakah yang akan mendampingi Anies Baswedan memimpin Jakarta.
Sementara itu, pengumuman nama calon wakil gubernur DKI Jakarta oleh fraksi Gerindra pada Senin siang.
Sangat disayangkan oleh fraksi PKS.
Karena tidak ada perwakilannya yang hadir.
PKS mengaku baru diberitahu akan ada konferensi pers.
Satu hari sebelumnya.
Dan ditemui di kantor fraksi Partai Keadilan Sejahtera.
DPRD DKI Jakarta.
Ahmad Yani, Sekretaris Fraksi PKS DPRD DKI.
Mengatakan bahwa jika memang Gerindra ingin beriringan.
Sebaiknya dilakukan pertemuan.
Untuk duduk bersama terlebih dahulu.
Sebelum mengumumkan nama-nama yang akan bertarung.
Dalam kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Di dalam konferensi pers misalnya.
Ini kita lakukan secara bersama.
Antara Gerindra bersama dengan PKS.
Nah, hanya saja memang.
Kemarin kami baru disampaikan.
Untuk bisa menghadiri.
Nah, sementara sesungguhnya.
Keinginan kami bukan itu.
Ayo kita bicarakan kapan konferensi pers.
Bagaimana tentang masalah
Kami mendapatkan surat.
Yang ditandatangani bersama oleh PKS.
PKS dan Gerindra.
Surat ini disampaikan Pak Gubernur.
Adalah dengan pemungutan suara.
Nanti secara detailnya.
Paling akan menyusul itu.
Dilematis kosongnya kursi wakil gubernur.
DKI Jakarta akhirnya menemukan titik terang.
Dua nama akan bertarung memperebutkan kursi.
Di sebelah Gubernur DKI Jakarta.
Nurmansyah Lubis dari PKS.
Dan juga Ahmad Riza Patria dari Gerindra.
Salah satu dari mereka akan mengisi kursi orang nomor 2 di
Yang telah hampir 2 tahun kosong.
Ditinggalkan Sandiaga Uno yang berkompetisi.
Masih dengan narasumber saya pada malam hari ini.
Mbak Wiwi dan juga Bang Nyarwi.
Kita lihat untuk pertama-tama.
Profil kedua calon wakil gubernur tersebut.
Kita lihat yang pertama itu.
Profil dari Nurmansyah Lubis.
Dari Partai PKS.
Karir politiknya dimulai dari Ketua Komisi Legislasi.
Ketua Komisi Kebijakan Publik dan Kajian Strategi.
mpb pks tahun dua ribu sepuluh dua ribu lima belas
Anggota DPRD DKI Jakarta.
periode dua ribu empat dua ribu sembilan dan juga dua ribu sembilan belas
Kemudian caleg DPRD DKI Jakarta 2019.
Dari PKS Dapil DKI 1.
Selanjutnya kita lihat.
Profil Cawagup DKI dari Partai Gerindra.
Karir politik dimulai menjadi ketua DPP Partai Gerindra.
Kemudian juga Wakil Ketua Komisi 5.
Wakil Ketua Komisi 2.
Wakil Ketua Fraksi Gerindra.
Calon wakil gubernur DKI Jakarta 2020.
Dan kemudian juga masuk menjadi calon wakil gubernur.
Menggantikan Sandiaga Uno ke.
Mungkin kalau Anda melihat komposisi dari dua nama ini.
Dari PKS, dari Gerindra.
Tentu dua duanya yang diusung oleh.
Dua pengusung partai.
Jadi sudah diseleksi.
Yang perlu diingat bahwa ini wakil gubernur.
Yang kedudukannya di ibu kota negara.
Tentu banyak persyaratan yang dimintakan.
Yang kriteria yang tentu ya.
Yang dituntut gitu.
Anies Sandi itu masing masing memiliki kelebihan kekurangan ya.
Itu bukan hal yang mudah.
Dengan sosok Sandi.
Yang tentu gitu ya.
Punya karakter yang tawadu gitu ya.
Dan baik dan sebagainya gitu.
Oleh karena itu kita melihat.
Dua sosok tadi itu.
Saya kenal lah ya.
Ada catatan-catatan tersendiri?
Dari kedua kader ini? Iya.
Saya kenal dengan Pak Ariza Patria ini.
Karena suka satu panel gitu ya.
Yang bersangkutan memang politisi.
Tapi mannernya itu bagus gitu ya.
Dan tidak suka menohok dan sebagainya.
Dan menurut saya proper gitu ya.
Dan dia termasuk orang pekerja keras gitu ya.
Kalau menurut saya nomor satu.
Harus integritasnya lulus.
Dan tentunya diikuti oleh kompetensi.
Diikuti oleh kapasitasnya.
Karena kalau di eksekutif itu kelebihannya.
Ya memang kemampuan untuk mengeksekusi program program.
Membantu Pak Anies dalam hal ini yang.
Apalagi dengan OKOC gitu ya.
Lalu berbagai hal yang terkait dengan reformasi birokrasi.
Di internal pemprov dan perangkatnya kan.
Itu juga akan dimainkan oleh.
Diperankan oleh wakil gubernur.
Nah, ini yang tentunya menjadi nantinya tugas baru.
Ada catatan saat pemilihan nama-nama ini menurut Anda?
Saya tidak ikut yang pemilihan yang ini.
Ini sudah menjadi otoritas dari partai masing masing.
Tapi sebelumnya sebetulnya partai PKS ya, PKS dalam hal ini sudah mengusung tiga.
Lalu ada diundang gitu ya, tim pansel yang independen.
Ada empat di situ, termasuk saya masuk di situ gitu ya.
Dan di situ kita mengevaluasi, menguji dan sebagainya.
Tapi apa yang terjadi dari dua yang sudah kita setorkan tadi itu.
Tidak terproses sampai final.
Itu sudah masuk ranah politik.
Tentu ya kita tidak tahu gitu ya ketika masuk sampai DPRD kenapa kenapa.
Lalu masuk angin lama.
Kan gitu ya. Oke. Selanjutnya mungkin Bang Nyarwi, ini kita sama-sama mengetahui.
Ini kan ibaratnya golden ticket yang diberikan PKS kepada Gerindra.
Namun di saat yang bersamaan ternyata PKS tidak hadir.
Saat pengumuman nama-nama ini oleh Gerindra.
Anda mengamati gesture politik ini bagaimana, Bang?
Sebelum ke sana ya, Bung Aldi ya.
Ini apa yang membuat Jakarta istimewa kayaknya proses pemilihan wakil gubernurnya ini.
Berapa lama kan, 2 tahun kan.
Mungkin termasuk paling lama di Indonesia.
Kekosongan kursi wakil gubernur ya.
Sehingga Anies jomblo.
Iya, kejombloan Mas Anies ini layak dapat rekor muri juga kayaknya.
Tapi oke pertanyaan. Ya.
Saya mau mengatakan bahwa begini.
Ujung pangkal atau core dari atau masalah dari kenapa berlarut larut.
Ini jujur saja menurut saya itu ini yang menjadi pelajaran kita bersama.
Ya, dalam proses pemilihan wakil gubernur.
Nah, di undang undang kita itu kan tidak rigid.
Itu diserahkan ke partai politik.
Tetapi bagaimana ketika terjadi mekanisme deadlock?
Satu sama lain misalnya ada empat partai merasa paling, dua merasa paling anu misalnya.
Dan tidak ada kata sepakat di sana.
Pada akhirnya terjadi pada kasus Jakarta seperti ini.
Dan ini tidak hanya di sini.
Mungkin kasus di mana?
Kalau menurut undang undang Pemda sangat jelas bahwa ketika Sandi mundur itu.
Hanya dua.
Dua partai politik pengusung utama ini yang.
Tapi dari dua ini yang mana?
kalau dua tidak ketemu
Dua tidak ketemu. Kan sudah disepakati pertama.
Sudah disepakati, namun kemudian kesepakatan itu sepertinya buyar ya. Di tengah jalan.
Lagi, di tengah jalan buyar lagi.
Yang saya maksudkan adalah bahwa menurut saya sudah saatnya juga regulasi itu.
Membantu partai politik mengatasi ya entah rentang waktu, deadline seperti apa.
Kriteria apa mengatasi model dilema yang seperti ini.
Ini menurut saya tidak hanya terjadi di Jakarta, di banyak.
Misalnya yang di Zumi Zola Rio misalnya.
Di banyak daerah juga sama.
Cuma tidak selalu seperti DKI seperti ini. Nah.
Kita kan masalahnya begini.
Partai misalnya seperti Demokrat, Gerindra sama PKS ini.
Ini kan sama sama punya kepentingan untuk mengisi kekosongan wakil gubernur ini.
Karena tadi Bung Aldi mengatakan soal golden ticket.
Siapa pun yang kemudian berpeluang menjadi wakil gubernur untuk mendampingi Mas Anies misalnya.
Bukan hanya menjadi politisi Jakarta.
Dan ini cukup bergengsi sehingga PKS pun saya lihat tidak akan melewatkan peluang ini sedetik pun.
Seperti itu. Dan Jadi berarti ada dua hal.
Satu sisi payung hukumnya kurang clear gitu ya.
Dalam arti tidak memberikan certainty, kepastian.
Yang kedua ini memang proses politik.
Kalau bisa lama kenapa dicepetin?
Problemnya Mbak Wiwi, kalau prosesnya bisa lama dicepetin, kemudian yang dirugikan siapa kan gitu.
Kalau masyarakat, misalnya contoh kita kan lihat.
Selama beberapa periode terakhir penanganan banjir ya.
Penanganan banyaklah hal yang menurut saya membutuhkan sosok wakil gubernur.
Yang juga secara intent ya menangani hal hal yang di lapangan.
Itu menurut saya juga dalam tanda petik merugikan.
Berapa kerugian dalam tanda petik yang dirasakan masyarakat Jakarta secara umum maupun wilayah yang lain yang terkait.
Akibat kekosongan ini.
Partai politik bisa nggak dituntut atas itu?
Nah, misalnya seandainya nanti ada regulasi yang kemudian karena kesengajaan ya partai politik.
Karena tidak bisa ketemu kata sepakat.
Untuk mengisi kosongan jabatan dan ini jabatannya diperlukan untuk melayani masyarakat.
Maka perlu ada sanksi. Menurut saya juga hal yang.
Menurut Anda ini kekosongan yang lama berlarut-larut ini sebetulnya harus menimbulkan konsekuensi begitu. Ya, iya. Dan
Ya, tapi satu hal kalau menurut saya karena hasil dari gubernur wakil gubernur ini kan kompetisi kontestasi.
Nah, ketika itu lalu ada kekosongan, kompetisi kontestasi ini muncul lagi. Gitu.
Dan siapa pun partai yang mengusung ingin punya representasi.
Secara politik. Tapi ini juga jadi pelajaran juga, Bung Aldi.
Kalau misalnya pemilihan gubernur diserahkan kepada DPRD.
Ya menurut saya juga begini kondisinya juga.
Artinya tarik menarik di elit menurut saya lebih kencang juga ya.
Ini pemilihan wakil gubernur, pengisian kosongan wakil gubernur juga seperti ini.
Kalau Anda memantau atau mengamati dari kursi DPRD yang saat ini di DKI Jakarta.
Kans atau peluang golden ticket yang diberikan kepada Gerindra.
Menurut saya masih cukup besar dengan cara tentu ada dukungan dukungan dari yang lain ya. Selain maksudnya.
Mungkin termasuk di dalamnya juga partai yang selama ini berseberangan.
Tapi kan di nasional misalnya contoh ya, PDIP kan sudah.
Gerindra dengan PDIP sudah.
Nah, tapi ini proses politik lokal yang tentu ada mekanisme yang lebih cair ya.
Kita belum tahu dinamika seperti apa.
Tapi saya lihat peluangnya cukup besar.
Dan tentu saja, tentu saya yakin PKS juga tidak akan melewatkan ini.
Tentu juga ada usaha.
Tetap mendapatkan tiket wakil gubernur ini.
Nah, pertanyaan yang sama mungkin ke Mbak Wiwi.
Mungkin Mbak Wiwi punya perbedaan pendapat?
Bukan perbedaan pendapatan ya.
Ya, bagaimanapun juga ini kan kontestasi kompetisi.
Siapa di antara kader dari PKS dan Gerindra yang diusung ini.
Yang mampu meyakinkan audiens DPRD.
Ini mudah mudahan tidak ada politik uang ya.
Jadi kita berpikir tidak pakai politik uang.
Jadi bagaimana meyakinkan para anggota dewan di DPRD itu.
Sehingga tentu gitu ya, nanti arah dukungan itu akan ke mana kan.
Apakah lebih ke PKS atau ke Gerindra?
Nah, kalau kita lihat mengapa dua calon yang sudah diunggulkan disampaikan ke gubernur.
Disampaikan ke DPRD mandek itu.
Jangan-jangan mereka ingin yang lain.
Nah, sekarang ada Gerindra yang mengusung calonnya.
Apakah lalu akan mengarah ke sana?
Tidak tertutup kemungkinan.
Siapa yang lebih cair gitu ya.
Dalam arti punya komunikasi politik yang bagus ya.
Tapi ada pemain baru Mbak Wiwi di dalam DPRD DKI yang kita lupa, yaitu PSI. PSI.
Kita tahu bagaimana sikap PSI.
Delapan suaranya.
Walaupun 8, walaupun 8, ya kan.
Tetap cukup signifikan.
Kita lihat kan respon PSI selama ini bagaimana terhadap kedua partai ini.
Kadang-kadang kan makanya Gerindra ini seberapa peluangnya mendekati PSI.
Atau PKS juga misalnya menurut saya.
Dalam politik itu selalu.
PKS Gerindra kurang lebih sama ya bang ya?
Makanya ini kan yang belum.
Tapi kan dalam politik itu ada apa ya, ada baik daripada yang ini, lebih baik yang ini.
Jadi ada yang buruk sama sama dinilai buruk.
Coba kita, saya tertarik dengan pernyataan dari
Nyarwi tadi mengatakan bahwa seharusnya ada konsekuensi kekosongan yang timbul begitu.
Berbagai permasalahan yang seharusnya bisa dipecahkan dengan kehadiran wakil gubernur.
Namun akhirnya bisa jadi terabaikan begitu ya.
Beberapa spot-spot yang harus dikerjakan oleh wakil gubernur.
Kita mencoba membangun dialog konstruktif begitu.
Menurut Anda ke depannya agar tidak ada kekosongan selama itu begitu ya.
Dalam pilkada atau pemilihan kepala daerah ke depannya bagaimana?
Yang pertama jelas regulasinya, Bung, itu harus betul-betul ditata ulang ya.
Yang saya lihat ini Mbak Wi juga tadi melihat.
Bahwa ini kan belum secara rigid diatur.
Bahwa itu diserahkan aja ke partai politik misalnya.
Menurut saya itu harus diatur dalam arti entah misalnya.
Dieksplisitkan jumlah kursi yang terbanyak ketika dia mengusung.
Atau katakanlah partai yang pertama kali mengusung misalnya.
Kan ada kan istilah partai pendukung, partai pengusung misalnya.
Contoh, ada banyak hal.
Nah, yang kedua soal tenggang waktu.
Berapa lama misalnya itu diperbolehkan.
Kalau tidak misalnya itu bagaimana?
Dia kehilangan kesempatan untuk mencalonkan ya.
Untuk mengisi kekosongan wakil gubernur seperti itu.
Ya, jadi ada indikator-indikator yang digunakan.
Yang tentu saja dengan syarat bahwa ini workable.
Ini bisa dijalankan.
Dan kita di sini kan tujuannya menjaga kepentingan masyarakat.
Dalam artian ada jabatan publik yang itu diperlukan.
Dan masyarakat butuh mendapatkan pelayanan di mana pejabat itu hadir.
Nah, kalau itu dibiarkan kosong, masyarakat juga punya kerugian.
Dan masyarakat sebenarnya di sini juga punya hak sebenarnya.
Singkat saja, Mbak Wiwi.
Ya, poin penting menurut saya.
Memang harus ada revisi undang undang pilkada.
Yang mengeksplisitkan bahwa tidak boleh ada kekosongan waktu yang begitu lama.
Karena bagaimanapun juga memang paket kan ini.
Kepala daerah, calon kepala daerah, wakil kepala daerah.
Ketika dia sudah dilantik seperti itu.
Harusnya komposisi itu memang jelas seperti itu.
Jadi kalau ada kekosongan itu toleransinya itu berapa lama?
3 bulan kah gitu ya.
Atau 6 bulankah?
Jadi semuanya itu harus diberikan ada penalti.
tentu bukan dua tahun ya mbak wi
Bagian dari public accountability ya.
Itu yang tidak boleh terjadi sebetulnya.
Baik, dan penantian 2 tahun ini nampaknya nanti pertengahan Februari.
Sudah bisa terjawab dengan adanya Wakil Gubernur DKI Jakarta yang baru.
Namun yang menjadi pertanyaan selanjutnya oleh masyarakat atau publik.
Adalah bagaimana kelanjutan dari Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Yang juga sempat menimbulkan polemik.
Nanti kita bahas usai jeda, tetap di CNN Indonesia Prime News.